Menteri Keuangan Sri Mulyani didampingi Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi.
Kapolri Idam Aziz, Jaksa Agung ST Burhanuddin,
Dan sejumlah anggota Komisi 9 DPR RI.
Menginspeksi sejumlah kendaraan yang gagal diselundupkan.
Melalui Pelabuhan Tanjung Priuk Selasa sore.
Kendaraan mewah beragam merek ini masuk ke Indonesia dalam bentuk utuh dan kerangka.
Dengan modus memberitahukan barang tidak sesuai dengan isi sebenarnya.
Dalam surat pemberitahuan atau dokumen manifest,
Pelaku hanya menyebut barang adalah batu bata.
Suku cadang mobil, aksesoris, dan perkakas.
Permintaannya tinggi sekali.
Sehingga upaya penyelundupannya meningkat luar biasa tahun 2019.
Yang tadinya hanya 5 tahun 2018, tahun 2019 mencapai 50.
Termasuk 19 masuk melalui Tanjung Priok sendiri.
Berdasarkan data Ditjen Bea dan Cukai.
Sejak 2016 sampai 2019.
Terdapat 54 kendaraan mewah yang terdiri dari 19 mobil.
Dan 35 motor dari Jepang dan Singapura.
Yang berhasil dicegah di Pelabuhan Tanjung Priok.
Importasi ini dilakukan oleh 7 perusahaan berbeda.
Dengan nilai 21 miliar rupiah dan potensi kerugian negara sekitar 48 miliar rupiah.
Arya Dita Utama, Maranatha Tampu Bolon, Jakarta.